Lalu lintas di sepanjang jalur longsor di Jalan Tol Cikopo Palimanan, Jawa Barat dialihkan.
Jalur pengalihan sepanjang 273 meter telah disiapkan pengelola jalan tol dan kepolisian Resor Purwakarta.
Menggunakan ruas jalan yang kini sudah dibeton.
Bahu jalan dan lajur 1 di kilometer 79 800, tepatnya di Kampung Citenjo, Campaka, Purwakarta.
Sudah tidak lagi dapat dilintasi kendaraan.
Di jalur sepanjang 500 meter ini sudah dipasang barrier atau pembatas jalan.
Sejumlah penunjuk arah dan peringatan pun sudah dipasang untuk memberikan peringatan kepada para pengendara yang melintas.
Agar lebih berhati-hati.
Mengantisipasi arus mudik pada akhir tahun, pengelola Jalan Tol Cipali bekerjasama dengan Kepolisian Resor Purwakarta.
Dan Patroli Jalan Raya (PJR) melakukan pengalihan arus lalu lintas di sekitar jalan tersebut.
Jalur pengalihan sepanjang 237.
Sudah disiapkan menggunakan jalur jalan yang sudah dibeton.
Karena tetap dua lajur yang kita pakai.
Jadi satu lajur satu tadi kita tutup, tetapi kita pergunakan lajur yang baru, lajur penambahan yang ke arah median tengah.
Panjang lajur yang baru berapa, Pak? 237.